Bagi Anda pelanggan aplikasi transportasi online Uber, bersiaplah menyampaikan salam perpisahan.
Sebab Uber Technologies memutuskan menjual seluruh unit bisnis mereka di Asia Tenggara kepada rival utamanya, Grab, tidak terkecuali di Indonesia.
Aksi korporasi ini selanjutnya menempatkan Grab melesat sebagai penguasa pasar melampaui Gojek.
Yang selama ini bertengger sebagai raja aplikasi transportasi online khususnya di tanah air.
Lantas seperti apa peta perang aplikasi berebut pasar Indonesia, pasar terbesar di Asia Tenggara?
Bagaimana pula potensi Grab menjadi raksasa aplikasi transportasi di kawasan regional?
Uber bubar. Saya ulas sebelengkap untuk Anda pada pagi hari ini.
Konteks bubar Uber adalah dalam konteks Asia Tenggara, khususnya juga Indonesia.
Dan hal tersebut tampaknya menarik untuk kita lihat.
Seperti apa bubar yang diputuskan oleh Uber kemudian merger masuk ke dalam manajerial dari Grab.
Dan melepas seluruh unit bisnisnya di Asia Tenggara atau ASEAN.
Kita lihat seperti apa Grab mencaplok Uber di ASEAN.
Jadi memang ini sebenarnya konsepnya adalah seperti swap saham ya.
Jadi misalnya ini adalah Grab seperti Pac-Man, kemudian ini Uber.
Karena di Asia Tenggara nanti saya akan kasih lihat kepada Anda.
Seperti apa data pengunduh ataupun pengguna mereka di Asia Tenggara yang tidak begitu besar ya.
Kita lihat bahwa mereka tampaknya membuat sebuah strategi.
Karena Uber sendiri akan melakukan IPO dalam waktu dekat.
Mereka sedang melakukan konsolidasi.
Mana unit-unit bisnis yang dirasakan tidak terlalu menguntungkan justru menjadi beban.
Karena sepanjang 9 tahun terakhir mereka sudah memiliki utang sekitar 10 miliar dolar Amerika lebih.
Maka mereka membedahi kalau mau IPO kan kita harus bersih-bersih ya, poles-poles gitu.
Jadi yang tidak menguntungkan mereka akan konsolidasi, mereka jual aja.
Jadi jualnya bukan melepas seluruhnya, tapi mereka melakukan semacam kolaborasi.
Atau disebut misalnya merger ya, swap saham gitu loh.
Jadi seluruh bisnis Uber ini diambil oleh Grab.
Dan tidak hanya itu, untuk CEO-nya nanti masuk ke dalam dewan direksi dari Grab.
Jadi ini semacam membesarkan bisnis mereka tapi anorganik gitu loh.
Jadi tidak organik, jadi tidak harus mereka ngotot untuk mengembangkan bisnis yang.
Mereka akan butuh kekuatan ekstra gitu loh, usaha yang lebih ekstra gitu.
Untuk bisa mendapatkan atau menguasai pasar Asia Tenggara.
Tidak harus lakukan sendiri, tapi menggunakan Grab.
Dengan menggunakan sayap-sayap anorganik yaitu melalui Grab ya.
Jadi sungguhnya cerdas juga gitu. Jadi nggak usah maksa.
Kalau kayak kita ngejar cewek dia nggak mau mau banget ya udahlah ya.
Kita coba dengan cara yang lain atau kita coba beralih cara caranya yang lebih.
Smooth gitu ya, misalnya Uber yang Uber lakukan.
Dan nanti segala lini bisnis yang ada di Asia Tenggara.
Misalnya Indonesia, Filipina, kemudian Malaysia, Vietnam, Thailand, dan lain sebagainya.
Itu juga nanti akan dijadikan ataupun juga bersatu dengan Grab.
Itulah mengapa mungkin Anda hari ini atau kemarin sudah mendapatkan.
Kalau Anda memiliki aplikasi Uber dan Grab.
Sudah mendapatkan email, kemudian pemberitahuan bahwa nanti akan per 8 April ya.
Per 8 April nanti di Indonesia itu sudah.
Tidak bisa digunakan lagi aplikasi Uber.
Jadi ada baiknya Anda langsung migrasi saja ke Grab gitu ya.
Dan untuk para drivernya dikatakan juga akan tetap mendapatkan hak mereka sampai tanggal 8 April ya.
Jadi ini adalah bagaimana menariknya pencaplokan Uber di ASEAN.
Atau mungkin lebih tepatnya konsolidasi kalau dari kacamata Uber terhadap bisnis usaha mereka.
Dan tidak hanya itu, kita lihat juga bahwa ini tidak lepas dari peran SoftBank.
SoftBank adalah salah satu investor yang masuk.
Ada di Grab.
Ada di Uber gitu loh.
Jadi dia memiliki saham ataupun investasi di Grab dan juga Uber.
Jadi dia mungkin ini menjadi salah satu trik yang dilakukan oleh SoftBank.
Yaitu perusahaan investasi asal Jepang ya.
Salah satu raksasa juga.
Agar melakukan konsen.
Jadi nggak perlu banyak gitu loh.
Kalau terlalu mahal ataupun tidak menguntungkan ya udah disatuin aja di Grab.
Dan ternyata ini kan kantongnya kantong dia juga gitu loh.
Dari kantong kanan ke kantong kiri gitu.
Jadi sama aja gitu.
Dan tidak hanya itu.
Sebelumnya juga kita lihat bagaimana Uber juga sudah melakukan hal yang serupa.
Dia juga menjual ini bisnisnya misalnya di Rusia gitu ya.
Kemudian di Tiongkok dia juga jual gitu.
Jadi nantinya kalau misalnya untuk selanjutnya.
Uber disebutkan tetap akan main loh di Asia.
Bukan tidak main, tapi hanya Asia Tenggara saja dia tidak main.
Nantinya mereka akan lebih fokus ke Jepang dan India gitu.
Jadi bagi mereka itu lebih menguntungkan.
Dan tidak hanya itu.
Bagi perusahaan ini bahwa Uber itu memang terkenalnya di Amerika dan kemudian juga di Eropa.
Jadi mereka itu menang banyak di sana pasarnya.
Tidak begitu berhasil di Asia Tenggara.
Jadi ya udah nggak usah terlalu ngotot gitu.
Diberilah kepada Grab.
Lalu bila kita bergeser bagaimana pengguna aplikasi transportasi online?
Kita lihat untuk unduhan global secara nasional, secara global.
Uber itu paling gede loh, kita lihat 100 juta loh unduhannya.
Posisi kedua adalah bergeser ke Grab.
Grab posisi kedua kalau secara unduhan.
Kemudian Gojek di Indonesia.
Posisi ketiga ya kalau kita bandingkan ya.
Nah, kalau 100 juta ini namun mereka tidak begitu sukses di Indonesia.
Karena mereka hanya punya 2 juta saja pengguna di Indonesia.
Berbeda halnya dengan Grab dan Gojek.
Nah, ini kalau di Indonesia.
Nah, mereka ini bersaing ketat.
Grab menurut data dari ilmuwandata.com kemudian.
Kemudian dari CNBC Indonesia.
Kita lihat untuk Grab ada 9,6 juta pengguna di Indonesia.
Sementara untuk Gojek kali ini memimpin pasar sementara 9,7 juta.
Tapi kalau misalnya nanti ini mereka merger.
Artinya kan ada 9,6 juta ditambah 2 juta.
Atau sama dengan 1,3 juta penggunanya itu juga memiliki aplikasi Grab.
Jadi dari 2 juta ini.
Juta ini 1,3 juta itu juga memiliki aplikasi Grab.
Artinya hanya sekitar
Ada sekitar tambahan 700 ribu kan.
Kalau 700 ribu artinya 9.
Berarti artinya sudah lebih dari 10 juta.
Ini artinya akan menempatkan Grab sebagai posisi pertama di Indonesia.
Dari jumlah pengguna.
Akan mengalahkan Gojek yang ada di posisi kedua.
Pengguna udah lebih banyak gitu ya.
Jadi raksasa di Indonesia khususnya untuk aplikasi online.
Hanya ada dua nantinya.
Ya, jadi harus ada strategi-strategi khusus.
Dan kalau kita lihat regional.
Grab sudah mulai masuk.
Di Asia Tenggara dia sudah ada.
Kalau Anda ke Singapura.
Kemudian Anda ke Thailand.
Vietnam dan sebagainya.
Grab sudah ada di pasar-pasar tersebut.
Gojek kan masih memutuskan hanya di Indonesia aja.
Nggak apa-apa sih.
Tapi lihat dulu ini bagaimana nih kalau dengan jumlah pengguna.
Ada 9,7 versus lebih dari 10 juta.
Artinya potensi secara teori probabilitas.
Artinya kemungkinan memenangkan pasar Grab akan semakin.
Besar.
Akan semakin perkasa.
Dan bila kita bergeser ke selanjutnya mengenai investasi.
Investasi tidak bisa dilepaskan dari setiap aksi.
Dari setiap aksi korporasi.
Kita lihat Uber sendiri memiliki investasi 21,1 miliar dolar.
Artinya untuk posisi pertama secara global masih Uber.
Dan posisi kedua masih Grab.
Jadi begitu bahaya posisi Grab bagi Gojek.
Gojek harus bergegas.
Apa yang akan dilakukan karena hal ini menjadi peta yang patut untuk kita perhitungkan.
Dan selanjutnya bila kita lihat nantinya ya.
Nantinya ini kan yang sekarang nih di Grab nih.
Tidak begitu banyak ya.
Hanya ada Grab Bike, Grab Taxi, Grab Promo, apalagi tuh.
Grab Hitch dan sebagainya.
Sederhana sekali gitu ya.
Tapi kalau kita lihat bagaimana Gojek begitu masif ya.
A lot gitu ya.
Apa aja yang dibutuhkan dibuat oleh Gojek.
Kita lihat bagaimana informasi yang terakhir bahwa.
Nanti Grab setelah merger dengan Uber.
Mereka juga akan masuk ke GrabFood.
Ya, dan mereka akan masuk juga memperdalam lagi payment gateway.
Jadi mereka akan menjadi seperti fintech gitu.
Tidak berbeda jauh dengan Gojek gitu ya.
Nah, ini yang patut diperhatikan.
Tapi walaupun Gojek memang sudah punya loyalis ya.
Misalnya dia GoPay-nya tuh kan sudah mulai jalan ya.
Itu juga akan dilakukan nanti mungkin oleh Grab.
Jadi pertarungan selanjutnya bukan hanya jumlah pengguna.
Tapi ketersediaan pelayanan atau jasa.
Gitu seperti apa?
Dan satu lagi yang perlu kita garis bawahi bahwa.
Kedua perusahaan ini bukan perusahaan transportasi loh.
Jadi bukan perusahaan transportasi.
Tapi perusahaan aplikasi untuk transportasi online.
Jadi semakin inovatif.
Semakin memiliki nilai entrepreneurship yang baik.
Dengan produk-produk yang kompetitif.
Tentu itu akan menjadi kunci kemenangan.
Khususnya di pasar Indonesia.
Pasar terbesar di Asia Tenggara.
Dan tampaknya ini juga saat yang tepat bagi Gojek.
Untuk bisa mempertimbangkan apakah ekspansi selanjutnya.
Akan sudah saatnya dilakukan.
Apakah ini momentum terbaik?
Agar tidak hanya menjadi raja di negara sendiri.
Tapi juga mencoba taji di luar negeri.